Ya, soal pertemuan-pertemuan antara tokoh bangsa itu adalah hal yang biasa.
Dan tentunya kami mengapresiasi pertemuan-pertemuan yang terjadi.
Nah, itu kan tentang apa namanya Pak Presiden yang sedang menjabat.
Dan presiden yang sebelumnya bertemu itulah menurut kami adalah hal yang patut diapresiasi.
Mengenai apa yang kemudian dibicarakan, tentunya Partai Gerindra tidak akan ikut mengomentari.
Karena itu adalah sesuatu yang menurut kami adalah hal yang biasa dan wajar dilakukan oleh tokoh-tokoh bangsa.